Jadi kita bisa lunch bareng, ya kan Tante?
Reva itu baik banget deh.
Ajakin Mama nostalgia ke tempat-tempat kesukaannya Bayu.
Aku ngeliat mobil mama nggak ada di depan, kebetulan.
Udah menor begini ini udah seksi banget dah.
Oke, Om Dokter periksa ya.
Bagus, jagoan bagus.
Kamu cuma butuh banyak istirahat.
Nanti habis itu makan yang banyak.
Saya harus langsung ke rumah sakit, ada tindakan di sana.
Oke, bagus, kondisi Abi lagi bagus.
Nanti saya akan kembali lagi untuk bawa obat buat Bu Dewi.
Oke, yaudah kalau gitu saya misi dulu ya.
Terima kasih untuk semuanya.
Enakan badannya?
Cerita sama tante.
Abi tuh sebenarnya kemarin ke mana sih?
Pergi sama siapa?
Kan aku lagi main sama Mbak Neneng.
Terus Mbak Neneng ngambil obat.
Tiba-tiba ada Tante Guru.
Bukan ngajak belajar.
Dia malah ngajak muter-muter.
Guru yang harusnya ngajar Abi datang kok ke sini.
Dan dia datang waktu Abi udah pergi.
Tapi dia suka melotot.
Suka melotot gimana, matanya besar?
Galak, Tante, galak.
Galak, Abi dimarahin sama dia.

Coba deh, Abi inget-inget lagi wajahnya seperti apa.
Terus dia bisa bawa mobil.
Apa mungkin Reva?
Aku gak boleh suuzon sama Reva.
Sebelum aku menemukan bukti yang jelas.
Untuk ajak tante jalan-jalan ke tempat-tempat yang dulu suka kamu datengin sama Bayu.
Coba kalau dulu Bayu bilang bahwa dia pacaran sama kamu.
Mungkin Tante jadi pengen tuh sering-sering ikut kalau kamu lagi pergi pacaran.
Aku harus bisa menemukan anak itu.
Kalau anak itu sudah aku temukan.
Aku bisa menguasai Tante Retno sepenuhnya.
Bukan cuma Tante Retno.
Tapi seluruh harta dan aset keluarga Mas Bayu.
Ah, pas banget tuh.
Itu bukannya nyokap lu ya?
Kok gak bilang sama aku kalau mau ke sini?
Gue duluan ya.
Neng, saya mau berangkat kerja.
Jangan sampai peristiwa seperti kemarin terulang lagi.
Ini yakin, Ibu?
Mau masuk kerja, kan masih sakit.
Enggak, saya baik-baik aja.
Lihat Abi udah pulang.

Dia sehat, dia baik-baik aja.
Insya Allah saya juga akan sehat.
Terima kasih untuk segala bantuan.
Yang Mbak Neneng lakukan.
Saya cuma minta tolong Mbak Neneng jaga Abi.
Kami sangat bergantung sama Mbak Neneng.
Saya akan jaga Abi, Bu.
Neng jadi kagak enak hati nih ya.
Sama si Ratu Lebah.
Tapi heran juga ya.
Abi aja manggil ama Bu Dewi.
Tapi kenapa Bu Dewi sayang banget ya?
Kok mama ke sini gak bilang-bilang dulu sama aku?
Ya kan mama nggak harus laporan.
Setiap kali mama mau pergi ke mana mana.
Eh, terus jadi gimana?
Berdua aja gitu ke mana-mana atau suka ada teman-teman yang ikut juga?
Nisa, daripada kamu cuman berdiri aja, mendingan kamu duduk deh.
Jadi kita bisa lunch bareng, ya kan Tante?
Reva itu baik banget deh.
Ajakin Mama nostalgia ke tempat-tempat kesukaannya Bayu.
Aku ngeliat mobil mama gak ada di depan, kebetulan Nisa mau pulang.
Reva pasti mau anterin tante kan nanti?
Wah, itu udah pasti, Tante.
nanti aku nanti
Abis ini tante mau diajakinnya ke mana lagi?
Ya pokoknya ke tempat yang kamu pergi sama Bayu aja.
Pagi, Pak Hadi.
Anak kamu baik-baik saja kan?
Alhamdulillah sudah baik-baik saja, Pak.
Saya mau minta maaf.
Karena kejadian itu.
Sampai mengganggu pekerjaan saya.
Gak masalah pokoknya.
Kamu kalau butuh apa-apa.
Bilang saya aja ya.
Pokoknya kamu jangan sungkan.
Iya, Pak. Terima kasih.
Kenapa Pak Hadi baik sekali ya?
Padahal aku baru beberapa hari aja kerja di sini.
Dewi selalu berusaha untuk menghindar dari aku.
Dan alasannya selalu sama.
Dewi kan juga sayang sama Cherry.
Kalau misalkan aku ajak Cherry untuk main sama Abi.
Aku permisi dulu ke toilet ya. Oh.
ketua orang yang banyak
Dia itu temannya.
Sama Bayu.
Sama Mas Bayu.
Kok aku nggak tahu sih? Ma.
Mas Bayu itu sangat dingin sama perempuan.
Jadi gak mungkin dia punya pacar atau mantan waktu SMA.
Apalagi aku gak tahu.
Mama tuh jangan percaya langsung sama orang loh.
Orang baru kenal kok.
Kamu tuh ya, selalu merasa dirinya paling tahu segalanya.
Mama tahu kok.
Kalau kamu itu gak suka sama Reva.
Waktu itu Reva udah pernah main ke rumah kok.
Ketemu mama sama Bobby.
Benar-benar licik perempuan ini.
Sudah sejauh ini dia bisa dekat sama Mama.
Dan Mas Bobi gak pernah cerita apa pun sama aku tentang Reva ke rumah.
Nggak boleh Mama berlama-lama dengan perempuan licik ini.
Pokoknya nanti pulang sama aku ya.
Itu buat orang yang mau menghancurkan keluargaku.
Jangan kamu pikir kamu bisa masuk dan deketin Mama.
Kamu akan menyesal karena kamu sudah melakukan ini.
Menyesal? Menyesal apa?
Justru aku senang banget ngelakuin itu.